Ibu mau berangkat kerja.
Maya harus mandi sendiri, makan sendiri, ke sekolah sendiri.
Mau mandi sama ibu.
Ibu jangan pergi. Ibu.
Nanti telat. Ibu. Ibu jahat. Aku benci sama ibu. Banget sih ibu. Ayo masuk aja yuk.
Nonton aja ya.
Keluyuran dari pulang kuliah.
Sampai malam begini.
Emangnya kenapa?
Masalah buat ibu?
Kalau aku seharian cuma di rumah doang.
Emang otak aku gak karatan apa?
Kamu gak pernah menghargai ibu.
Kamu selalu berani sama ibu.
Awas kalau kalian berani.
Menginjakkan kaki lagi ke sini.
Gue heran sama lu.
Lu betah aja punya ibu kayak gini ya?
Apa ibu kandung lu sih?
Tega banget sama lu.
ibu ini bener bener jahat
tau gak sih
ibu gak punya hak buat
Mas, Mas, aku.
Sebel banget sama ibu.
Ibu tuh egois banget.
Ini didikte, itu didikte.
Apa-apa nggak boleh.
Emang dari awal tuh aku tahu.
Ibu tuh gak pernah sayang sama aku.
Lebih baik sekarang kita menikah.
Aku kan punya usaha sendiri.
Kamu tinggalkan ibu kamu.
Kita hidup berdua.
Ya aku emang maunya juga kayak gitu, Mas.
Tapi kamu tahu sendiri kan.
Kalau ibu tuh gak suka sama kamu.
Jadi mana mungkin dia ngasih izin.
Buat kita nikah.
Aku gak benci apa sama ibu kamu.
Aku masih ingat, Maya.
Dari rumah kamu saat aku nginep.
Bu, malam ini Mas Satria.
Mau nginep di rumah ini ya.
Ibu tidak izinkan Satria.
Menginap di rumah ini.
Kalian bukan muhrim.
Apa kata tetangga?
Tetangga juga gak akan tahu kan?
Pokoknya Mas Satria nginep di sini, titik.
Ibu tidak izinkan.
Kalian belum suami istri.
kamu masih bisa
menikah sama ibu kamu
Aku.
menikah sama ibu kamu
kamu masih bisa
menikah sama ibu kamu
Ini sudah malam.
Dan aku tidak akan bisa.
Melupakan seumur hidup aku.
Apa yang ibu kamu lakukan sama aku?
Jadi lebih baik sekarang kita menikah.
Aku mau pergi dari rumah ini.
Aku udah males tinggal sama ibu.
Aku mau nikah sama Mas Satria.
Ibu tuh gak setuju sama sekali.
Satria bukan laki-laki yang baik.
Walau dia kaya.
Dia itu sombong dan temperamental.
Terserah ibu mau ngomong apa.
Aku gak peduli.
Yang pasti besok.
Aku mau nikah sama Mas Satria.
Gak diizinin juga gak apa-apa kok.
Kamu gak akan bahagia.
Menikah dengan Satria.
Kamu akan kecewa.
Kelak bila kamu tetap menikah dengan dia.
Tuh denger kan?
Dengar ibu sendiri tadi ngomong apa?
ibu aja doain anaknya kayak gini

Makin yakin aku buat ninggalin ibu.
Kalian udah siap untuk.
Walaupun ibu tidak menyetujui pernikahanmu.
Tapi ibu ingin mendoakanmu, menyaksikanmu.
Hehehe, aku nggak butuh doa restu ibu.
Udah cukup dari kecil aku ngedapetin keenggak adilan dan kekejaman ibu ya.